Dari kemeriahan peluncuran Alobank di Istora Senayan, saya langsung sapa rekan Bella Mulahela.
Produser lapangan yang berada di sana. Selamat sore.
Bella, bagaimana situasi di sana dan silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat sore Rifana. Pantauan saya sore hari ini dari Istora Senayan, Jakarta Pusat. Alobank Festival.
2020 memang diadakan sampai tanggal 22 Mei 2022 selama 3 hari.
Dan tidak hanya festival musik, tapi juga menghadiri banyak juga tenan-tenan food and beverage.
Beauty Tenan dan juga ada juga job fair.
Tadi pagi sejak pukul 8 hingga 10 pagi sebanyak 6.000 para pencari pekerja yang sudah mendaftar.
Dan datang mengikuti tes di Istora Senayan ini.
Dan tadi juga sempat berbincang dengan beberapa pengunjung yang hadir sejak pagi tadi.
Untuk menunggu performance dari salah satu K-pop asal Korea, yaitu NCT.
Yang nanti sekitar pukul 7 malam akan hadir dan memeriahkan acara hari ini begitu.
Dan mereka sudah mulai berdatangan sejak pukul 6 pagi tadi.
Walaupun baru dibuka pintu gate untuk pintu masuknya sekitar pukul 9 ataupun 10 pagi begitu.
Nah, tidak hanya juga 30 artis yang datang ataupun musisi-musisi di sini yang datang.
Ataupun hadir untuk memeriahkan acara.
Selamat sore, Mas. Kalau diceritain bagaimana Carsome ini.
Menjadi pilihan masyarakat, apa yang menjadi keunggulan dari Carsome sendiri dan ke
Dibilang platform untuk jual mobil bekas.
Carsome itu adalah platform e-commerce terbesar dan terintegrasi di Asia Tenggara.
Untuk mobil bekas, artinya kami melayani proses jual dan proses beli.
Nah, Carsome ini karena sudah menyeluruh, ada proses jual dan proses beli.
Kami hadir dan kami paham di mana kebutuhan masyarakat pada umumnya ketika mau menjual mobil.
Itu banyak sekali kekhawatirannya.
Contoh ketika mau jual mobil, benar nggak ya ini penjualnya?
Terus harga yang diberikan benar nggak ya?
Ini mobil saya terlalu murah atau enggak ya, saya dibohongin atau enggak.
Itu kalau mau menjual.
Lalu ketika orang mau membeli mobil bekas, ini kan pengalaman yang berbeda dengan membeli mobil baru kan.
Orang membeli mobil bekas, apakah benar mesinnya atau kondisinya sama seperti yang diiklankan?
Lalu begitu dicoba, aduh ini nanti kalau tidak cocok nanti seperti apa.
Nah, kami memahami kesulitan-kesulitan ini ada di masyarakat.
Oleh karena itu Carsome hadir di Indonesia dan tiga negara lainnya.
Untuk membawa cara.
Baru dalam melakukan jual beli mobil.
Kami mengedepankan tiga value yang kami bawa, yaitu trust atau kepercayaan.
Transparansi, kami menyampaikan informasi dengan transparan.
Dan tentunya dengan choices, banyak pilihan.
Nah, ini adalah value yang kami bawa dan benefit yang kami bawa.
Untuk hadir sebagai problem solver untuk masyarakat Indonesia.
Lalu tadi pertanyaannya adalah kenapa harus jadi pilihan gitu kan?
Kalau para masyarakat.
Mau menjual mobil ke Carsome.
Proses untuk melakukan jual mobil di Carsome sangat mudah.
Bisa kunjungi website kami di carsome.id.
Lakukan pendaftaran, bikin janji, datang ke center kami.
Atau kami juga menyediakan layanan untuk home inspection, kami yang datang.
Sebagai bagian dari choice tadi, dari pilihan tadi.
Lalu petugas kami akan datang, inspektur profesional.
Melakukan inspeksi menyeluruh di 175 titik.
Setelah melakukan inspeksi menyeluruh.
Para penjual cukup.
Duduk santai gitu di rumahnya, nanti diberikan penawaran.
Penawarannya cocok, semua dokumen dilengkapi.
Proses kepengurusan dokumen akan kami urus.
Dan kami akan berikan langsung kami transfer.
Kendaraannya kami bawa.
Itu untuk proses jual.
Lalu kita bahas tadi mengenai proses beli.
Nah, di Carsome kami menyebut unit-unitnya itu adalah Carsome Certified Cars.
Artinya apa sih? Mobil-mobil Carsome Certified ini dilengkapi oleh Carsome Promise.
Yaitu ada 4.
Mobil tersebut telah melewati inspeksi di 175 titik.
Yang artinya bebas banjir, bukan bebas kecelakaan besar.
Dan bukan bebas kebakaran.
Mobil-mobil ini juga kami berikan garansi selama 1 tahun.
Untuk mesin, AC, dan transmisi.
Yang ketiga, harga yang kami tampilkan di website adalah harga transparan.
Tanpa ada biaya tersembunyi.
Yang keempat yang paling penting, Mbak Bella beli mobil di Carsome.
Udah dicoba, rasanya kok nggak cocok atau nggak sesuai.
Kami berikan garansi 5 hari uang kembali.
Berikan mobilnya kembali selama syarat dan ketentuan yang berlaku ya.
Nah, kurang lebih seperti itu. Mudah-mudahan menjawab.
Terakhir, untuk meningkatkan trust issue, kan sekarang banyak juga kesalahan.
Ataupun pembohongan dalam pembelian barang beli ataupun jual dari mobil sendiri.
Keunggulan dan gimana cara ningkatin trust issues orang-orang.
Untuk tetap memilih Carsome untuk jadi tempat untuk membeli ataupun menjual mobil bekas.
Carsome hadir tentunya secara profesional.
Nah, yang perlu saya ingatkan juga kepada masyarakat.
Jika sudah membuat janji dengan Carsome, tentunya yang harus dipastikan adalah
Memang petugas Karsam yang resmi yang datang.
Nah, jika itu memang sudah terjadi, kami memberikan garansi bahwa seluruh proses yang dilakukan.
Termasuk ketika proses jual, seluruh prosesnya dilakukan secara transparan.
Jadi para penjual mulai dari inspektor datang, laporan 175 titik, bahkan sampai penawaran harganya.
Itu semua dapat dilihat secara transparan, para penjual dapat mengikuti seluruh prosesnya.
Lalu ketika beli, dengan jaminan Carsome Promise yang seperti tadi,
Dan kami memberikan jaminan 5 hari uang kembali. Harapan kami adalah dengan seluruh fasilitas.
Dan juga value yang kami tawarkan ini terlebih dengan memberikan garansi dan jaminan seperti itu.
Ini dapat membangun kepercayaan masyarakat untuk dapat melakukan transaksi mobil bekas di Carsome.
Secara aman, nyaman, dan tenang.
Terima kasih. Terima kasih banyak. Ya, begitu Rifana, memang untuk dari Carsome Indonesia sendiri adalah Indonesia pastikan adalah orang yang datang ataupun yang melayani adalah customer.
Ataupun dari kantor Indonesia sendiri. Rifana.
terima kasih banyak

Atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.